Kakak beradik di Pasuruan harus hidup di kandang sapi bersama orang tuanya.
Mereka terpaksa tinggal bersama sapi-sapi peliharaan tetangganya karena kondisi ekonomi yang memprihatinkan. Di kandang sapi inilah
Kedua kakak beradik Bahri, 7 tahun, dan Faris Hidayat, 6 tahun. Warga Dusun Angsana, Desa Sanganom, Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan, hidup bersama.
Mereka tinggal bercampur dengan sapi-sapi milik tetangga yang mereka piara.
Sudah 7 tahun keluarga ini tinggal di kandang sapi.
Sang ayah yang bekerja sebagai tukang tebang tebu tidak mampu membangun rumah sendiri.
Selama 7 tahun, rutinitas Bahri dan Faris selalu sama.
Usai pulang sekolah dan berganti baju, mereka langsung makan dan memberi pakan sapi yang sudah disiapkan.
Meski kadang mereka mengaku kerap terganggu oleh bau tidak sedap.

Kok tidurnya di kandang sapi ini kenapa, Dek?
Karena rumahnya di sini, Om.
Supaya ini gimana, keinginannya adik gimana rumahnya?
Sementara itu sang ibu memasak air ditungku dengan kayu bakar, barulah membersihkan kandang sapi.
Banyak atap yang bocor karena hanya terbuat dari daun tebu.
Meski begitu, keluarga ini mengaku bersyukur bisa memiliki tempat tinggal.
Sudah berapa lama, Mbak, hidup di sini, Mbak?
Terus kayak anak-anak ini tidurnya di sini atau di mana, Pak?
Terus kok sampai tidak dibangun ini gimana ceritanya?
Kondisi tempat tinggal yang bau dan kotor membuat prestasi Faris dan Bahri di sekolah.
Keduanya tak bisa berkonsentrasi sewaktu proses belajar mengajar.
Kalau Bahri itu kurang, perkembangannya kurang.
Menurut saya karena lingkungan rumahnya seperti itu.
Sedangkan kan sangat menunjang lingkungan itu.
Baik guru maupun orang tua Faris dan Bahri berharap bantuan dari dermawan untuk membangun rumah yang layak bagi mereka.
Bukan hidup di kandang sapi.